Kebetulan kemarin saya ikut teman casting.
Nah, saya tahu dari teman-teman di sana.
Kamu tahu alamatnya?
Oh, tahu, Pak.
Kenapa mesti pindah, Nak?
Kan enak tinggal di sini tenang.
Deket orang tua.
Bu, Olga ini sekarang udah jadi artis.
Nggak mungkin dong selamanya tinggal di rumah reot seperti ini.
Nanti kalau wartawan datang mau wawancara gimana?
Itu kan auratnya kelihatan.
Ibu norak.
Ini zaman sekarang, Bu, baju tuh yang ngetren kayak begini.
Bukan kayak begini, yang kayak gini udah lama, udah basi.
Olga udah bosan tinggal di sini, Pak.
Kenapa anak kita jadi seperti ini?
Usah sedih. Tenang.
Yang tenang.
Sini? Begitu.
Sambutanmu sama orang tua.
Sekarang kamu ikut sama Bapak dan kamu harus bersujud.
Di hadapan ibu kamu.
Aduh, Pak, nggak ada waktu.
Aku tuh hari ini mau syuting dan ini udah telat.
Aku pergi ya.
Eh, anak durhaka.
Kenapa tidak minta doa restu orang tua?
Kamu pikir saya udah mati apa?
Pak, aku ini udah dewasa.
Umurku aja udah 25.
Aku mau nikah atau enggak, itu keputusan aku, bukan Bapak.
Kalau memang aku nikah dan memang aku menikah.
Bapak dan Ibu nggak usah khawatir.
Karena aku bisa jaga diri.
Lihat kan kayak sekarang?
Nah, sekarang Bapak punya keperluan apa?
Kalau nggak ada keperluan lagi, saya mau pergi.
Ini kan anak Bapak.
Kita kan sudah menikah 7 bulan.
Apa kamu tidak ingin punya anak?
Bang, udah berkali-kali kan Olga bilang.
Kalau Olga ingin mengejar karir dulu.
Nggak mau punya anak.
Tapi dengan syarat.
abang harus punya anak dari kamu
Abang harus nikahin Olga secara resmi.
Dan pernikahan ini nggak boleh disembunyikan.
Terus Olga ingin abang ceraikan Barita.
Karena Olga juga pengen tinggal di rumah besar itu, Bang.
Dan Olga juga nggak mau kan berbagi abang sama Mbak Rita.
Nggak mau berbagi cinta.
Nggak mau berbagi harta.
Apalagi belakangan ini jatah untuk Olga makin berkurang.
Kok kamu jadi straight begitu?
Abang kan cuma pengen punya anak.

Apa itu salah?
Ya udah, kalau pengen punya anak, penuhin dulu syarat-syarat yang tadi.
Loh, Bang. Bang.
Pokoknya Olga ingin menjadi istri resmi abang.
Eh, jangan berisik.
jangan goreng abu
Kenapa bakal jadi orang kampung, ha?
Olga ingin abang ceraiin Rita.
Pokoknya aku ingin jadi istri kamu yang resmi.
Katanya abang sudah menikah secara siri dengan Olga.
Kita memang sudah menikah.
Dan saat ini juga saya umumkan kalau saya menceraikan istri saya.
Aku nggak mau diceraiin sama kamu, Bang.
Udah selesai, sekarang pulang.
Udah.
Ini baru berita.
Lo pasti ngetop, gue yakin.
Dan kamu tau gak yang aku rasain sekarang?
Aku tuh serasa lagi mengambang di awan.
Dan yang lebih senang lagi karena sekarang aku udah bebas dari Mas Rido.
Jadi aku bisa pacaran sama kamu.
Tapi acting kamu kemarin itu excellent.
Aku langsung berpikir pasti kamu suatu saat akan menjadi seperti.
Aku udah dapet callingan syuting buat besok.
Peran utama siapa ya?
Peran utamanya buat Inka tuh.
Peran utamanya Inka.
Kok Inka sih?
Kenapa bukan saya?
Apa istimewanya Inka dibanding saya?
Callingan jam berapa besok?
Jangan ketawa kamu.
Kok Inka sih peran utamanya, bukan
Aku kan jauh lebih baik dibanding Inka.
Udah mukanya tua, kurus.
Kenapa bukan aku peran utamanya?
Kalau urusan expose mengekspos atau jatuh menjatuhkan orang.
Eh, pokoknya aku minta kamu bikin aku jauh lebih ngetop dan jauh lebih baik daripada Inka. Sabar ya, Madam.
Madam sabar. Aku ada.
aku ada siasat
Kak, aku butuh bantuan kamu, Kak.
Ini masalah hidup dan mati.
Kamu ada di mana?
Aku nggak bisa jelasin ini.
Ya ampun. Mendingan kamu datang sekarang ya.
Kamu ingat nggak hotel terakhir kita ketemu?
Ya ampun, aku tadi hampir ketawa tau gak sih?
Artis tuh ya.
Apa-apaan?
Dengan foto ini.
Besok di seluruh tabloid.
Akan ada berita heboh.
Riwayat karirnya mulai sekarang sudah tamat.
Dan dia masuk keranjang sampah.
Besok-besok nggak akan ada.
Pakai dia lagi.
Aku pengen nikah.
Dan aku harus nikah sama pengusaha yang
Kaya raya biar cepet kaya kan?
Ya hubungan kita.
Aku tuh cuma nikah.
Aku cuma mau nikah siri.
Jadi biar kita bisa kuras.
Dan keruk semua harta dan uangnya.
Kan buat keperluan kita juga.
Dia itu pengusaha.
Kayu di Kalimantan.
Dan dia tuh kaya banget.